Udah beberapa kali kejadian.
Kalau mau ada keributan, kamu lari duluan.
Kalau lawannya gak seimbang.
Buat apa kita nekat?
Jam segini kok udah sampai sini?
Tadi ke kebun jam berapa?
Saya berangkat jam 6.
Jam 7 udah sampai sana.
Biar seger habis jalan jauh.
Ngobrol di kantor.
Nak, lagi sibuk apa?
Sekarang sih lagi nggak sibuk.
Bantuin bikin promo kicimpring lagi yuk.
Kalau besok aku sibuk.
nusantara reid nendang klum nusantara lagi

Yaudah, berarti lusa.
Buat Kang Ujang.
Buat Kang Murad.
Ujang belum ada kabar.
Sebetulnya usaha dia gimana?
Bukan usaha dia.
Tapi usaha istrinya.
Kayak biasa aja.
Mungkin lebih susah dibanding jualan kicimpring.
Orang yang beli kicimpring.
Istilahnya nggak setiap hari.
Orang yang beli mukena.
Malahan belum tentu setahun sekali.
Kenapa nggak jualan baju aja?
Kan yang mau beli baju lebih banyak.
Dibanding yang mau beli mukena.
Saya nggak tahu.
Kita harus nanya ke istrinya Ujang.
Ujang itu jualan mukena.
Cuma bantu-bantu aja.
Istrinya ngambil dari konveksi di Tasik.
Katanya ada juga yang dijual online.
Biarpun yang dijual bukan barang kebutuhan sehari-hari.
Yang namanya rejeki mah.
Kalau mau usaha.
Pasti ada aja.
Ujang pernah cerita.
Dia sendiri sebenarnya pengen buka bengkel motor.
Kebentur sama modal.
Nggak pinjam sama Kang Mus?
Ujang nggak berani atau malu.
Kalau minjemin buat modal buka bengkel.
Kang Mus juga kayaknya nggak punya.
Memangnya kalau Ujang mau buka bengkel.
Perlu modal berapa?
Kang Murad mau minjemin modal?
Sama parkiran sudah.
Balik lagi ke orang-orang yang
Terus, terus, terus. Ya, cukup.
Sebetulnya di kebun itu enak, udaranya bagus.
Biarpun kadang-kadang ada bau kotoran ayam yang dijadiin pupuk.
Masalahnya saya bosen ngurus kebon, gitu-gitu aja.
Mungkin urusan pertanian sebetulnya kurang cocok sama jiwa saya.
Makanya kalau kamu ngajak jalan ditambah sedikit olahraga, saya seneng.
Kang Murad mau balik lagi ke bisnis lama?
Enggak, cuman kadang-kadang kangen sama suasana seperti dulu.
Terus. Terus. Terus. Terus. Terus. Terus. Terus. Terus. Ya, cukup.
Halo.
Sekarang saya balik ke terminal.
Kalau saya sekarang.
Balik ke tempat parkir.
Iya, saya dikasih tahu Otang.
Sebetulnya di terminal itu enak.
Dibanding di sini sendirian.
Sekarang jam kerja.
Kalau nggak penting, bukan keperluan mendesak, jangan teleponan.
bukan di ocupate
Iya, panjang umur.
Kamu kerja dulu, gak enak sama dia.
Ya, kamu juga selamat kerja.
Nanti kalau ada apa-apa, mau jalan-jalan atau mau ngajak olahraga.
Saya pergi dulu.
Lagi di kantor?
Lagi sibuk nggak?
Saya boleh main ke sana nggak?
Kamu kuliah jam berapa?

Lupa. Tadi pas habis nelfon Lovina mau langsung.